Tanggal 10 Mei diperingati sebagai Hari Lupus Sedunia.
Peringatan World Lupus Day ini dibuat oleh komunitas lupus Kanada pada tahun 2004.
Untuk meningkatkan kesadaran akan penyakit yang jarang diketahui orang ini.
Nah, kurangnya informasi mengenai penyakit lupus tentu saja dapat berdampak buruk pada penderita dan juga keluarganya.
Lalu bagaimana dengan Indonesia?
Dan seperti apa kesadaran dan kepedulian masyarakat terhadap penyakit lupus ini?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Penyakit lupus adalah penyakit autoimun kronis yang bisa menyebabkan peradangan di beberapa bagian tubuh.
Kulit, sendi, ginjal, hingga otak bisa terserang.
Systemic lupus erythematosus atau SLE dapat dialami oleh siapa saja, tetapi lebih sering dialami oleh wanita.
Pada kondisi normal, sistem imun akan melindungi tubuh dari infeksi.

Orang yang mengalami penyakit autoimun seperti lupus, sistem imun justru menyerang sel, jaringan, dan organ tubuh yang sehat.
Penyakit lupus juga dikenal sebagai penyakit seribu wajah.
Julukan ini bukan tanpa alasan.
Penyakit ini memiliki gambaran klinis yang luas dan gejala yang mirip dengan penyakit lain.
Sebagai contoh, jika penyakit ini menyerang ginjal, maka gejalanya akan sama dengan penyakit ginjal.
Tak jarang timbul kekeliruan dari ahli medis yang mendiagnosis penyakit autoimun tersebut.
Menurut data dari Yayasan Lupus Indonesia, jumlah penderita lupus di Indonesia pada tahun 2012 mencapai 12.700 jiwa.
Jumlah ini kemudian meningkat menjadi 13.300 jiwa pada April.
2013. The
Lupus Foundation of America memperkirakan sekitar 1,5 juta kasus.
Terjadi di Amerika Serikat dan setidaknya terjadi 5 juta kasus di seluruh dunia.
Dan setiap tahun diperkirakan terjadi sekitar 16.000 kasus baru lupus.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO mencatat jumlah penderita lupus di seluruh dunia mencapai 5 juta orang.
Sebagian besar dari mereka adalah perempuan usia produktif dan setiap tahun ditemukan lebih dari 100 ribu penderita baru.
Sayangnya di Indonesia penderita penyakit lupus ini jumlahnya secara pasti.
Masih belum diketahui.
Nah, untuk membahasnya di studio sudah hadir bersama saya Tiara Savitri, Ketua Yayasan Lupus Indonesia dan juga penyintas lupus.
Harus selalu sehat.
Iya, sehat selalu. Dan ini kita juga lakukan wawancara ini tentu saja tetap dalam protokol kesehatan.
Karena kita masih dalam suasana COVID, tapi Mbak Tiara memperingati Hari Lupus Sedunia pada tanggal 10 Mei.
Dan kebetulan Tiara juga.
Penyintas lupus ya.
Odapus itu adalah orang dengan lupus.
Mungkin karena program ini menurut saya sangat penting.
Belum banyak yang diketahui mengenai penyakit lupus ini, walaupun kita sekarang sering mendengar yang namanya penyakit autoimun.
Ini juga kesempatan bagi kita untuk melakukan sosialisasi dan juga edukasi mengenai lupus itu sendiri.
Mungkin Mbak Tiara bisa cerita dari pengalaman Mbak Tiara sendiri.
Pertama kali menyadari, mengetahui mengidap penyakit ini, bagaimana dan apa yang dirasakan dan bagaimana mengetahuinya?
Mungkin bertolak belakang kenapa Yayasan Lupus itu terbentuk karena saya sendiri adalah penyintas lupus cukup lama.
Sudah hampir 36 tahun saya dengan lupus.
Jadi 36 tahun.
Tahun. Jadi waktu itu usianya masih muda sekali, 17 tahun.
Tahun, 17.
dan tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh itu
Itu belum ada yang tahu sama sekali tentang apa itu penyakit lupus.
Cukup lama juga saya di rumah sakit karena tidak terdiagnosa dengan tepat.
Jadi terapi yang diberikan hanya apa yang dikeluhkan, itu yang diberikan obatnya.
Waktu itu di tahun masih 17 tahun, jadi masih teenager ya.
Apa yang dirasakan, berapa lama, dan akhirnya kenapa memutuskan ke rumah sakit dan.
Saya itu paling benci dengan dokter dan rumah sakit.
Gitu dari dulu. Siapa sih yang suka sakit ya.
Karena sebetulnya saya sendiri termasuk orang yang
Aktif dari kecil.
Saya suka, termasuk suka olahraga.
Jadi semua kegiatan yang berkaitan dengan matahari di luar.
Dan sebetulnya itu adalah titik tolaknya bahwa itu salah satu trigger.
Sebetulnya gitu ya.
Sebenarnya kita nggak pernah sadar.
Sebenarnya bukan dari SMA.
Dari SD itu sudah terlihat bahwa saya sering pingsan kalau kena matahari.
Jadi kalau upacara saya berdiri tegak, kebetulan saya sekolah Katolik.
Jadi harus berdirinya harus benar-benar rapi.
Kena matahari pingsan.
Terus saya sering sekali, saya ingat sekali sering dibawa ke dokter.
Itu karena keluhannya kalau tidak sariawan, saya demam panas.
Jadi itu berulang.
Sebulan atau seberapa?
sebulan mungkin lebih sering
Sering sekali gitu.
Dan itu kan dianggap dulu hanya oh ya udah demam dikasih obat penurun panas.
Dikasih antibiotik, dikasih vitamin seperti itu.
Sariawan juga seperti itu.
Tapi mungkin nyeri sendi karena waktu masih kecil tidak bisa mengungkapkan bahwa.
Sendinya sakit nih.
Tapi kalau olahraga itu tidak masalah, tidak merasa nyeri setelah olahraga mungkin?
Saya justru kalau misalnya lagi badannya sakit harus olahraga gitu.
Kalau enggak rasanya makin lemah.
Tapi yang membuat saya sadar itu mencoba untuk flashback adalah.
Oh ya, dulu waktu saya olahraga dan waktu itu, waktu zaman dulu kan sepatu roda.
Itu harus kena matahari, long distance latihannya selalu siang hari bolong.
Itu rupanya saya sering sekali pingsan.
Dan pingsan biasanya berapa lama?
Ya cukup lama dan mempergunakan oksigen karena waktu itu kan mereka.
Jadi pingsan dibawa ke rumah sakit.
Tidak ke rumah sakit. Jadi klubnya itu mereka menyediakan ambulans dan oksigen, selalu ada itu.
Nah, pas usia 17 tahun itu apa yang terjadi sehingga betul-betul memang menyadari
Bahwa ada sesuatu yang tidak beres.
Saya mulai timbul adalah waktu itu di kulit dulu, jadi keluar merah-merah seperti jerawat.
Dan pada saat itu anak remaja dengan timbul merek itu problem.
Banget gitu loh.
Merah-merahnya persisnya di mana?
Di muka, lebih banyak di muka. Terus setelah itu dibawa ke dokter kulit.
Dan dokter kulit mengobati, mengobati memang sembuh sebentar, tapi akhirnya menjadi ketergantungan obat.
Setelah itu mulai ada bintik-bintik di tubuh dan yang paling membuat saya kesal.
Dan itu mungkin menakutkan untuk seorang pasien adalah ketika itu saya diduga sakit sipilis katanya.
Sehingga saya didorong ditanya apakah saya pernah kerja malam, apakah saya punya suami.
Dan itu terus yang ditekan sama dokternya. Ini tahun
80-an ya, pada saat itu kan masih ya HIV AIDS saja kan masih belum ada.
Jadi selalu sifilis yang dibilang.
Jadi diminta pemeriksaan darah, ternyata tidak ada, negatif.
Tapi setelah itu saya pada saat mau ujian itu mungkin triggernya adalah stres.
Karena persiapan mau ujian, stres di bawah alam sadar.
Jadi stres juga menjadi apa yang dirasakan ketika merasa stres itu keluar.
Waktu itu saya keluar ruamnya lebih banyak, seperti jerawat.
Terus.
Jadi saya masuk dirawat di rumah sakit.
Waktu itu diduganya demam berdarah.
Trombositnya karena turun.
Setelah diduga demam berdarah, trombosit semua naik.
Diniatkan untuk pulang, ternyata panas tinggi lagi.
Diperiksakan tifusnya, ada dugaan ke arah tifusnya.
Jadi macam-macam, DB, Tipe, sifilis. Panjang lagi tuh semuanya. Yes.
Jadi panjang lagi dan akhirnya hampir satu tahun, bukan hampir, satu tahun saya di rumah sakit tidak keluar.
Satu tahun di rumah sakit.
Pasti membuat Mbak Tiara juga depresi. Secara mental bagaimana? Secara psikis pada saat itu?
Karena pasti ini masih muda kan, cukup melelahkan karena harus keluar masuk rumah sakit.
Waktu itu yang membuat saya mungkin mulai merasa lelah adalah ketika mulai ada perubahan fisik.
Jadi ketika rambut mulai rontok, kulit mulai mengelupas.
Oh, rambut juga sempat.
Terus sampai harus operasi sana, operasi sini, biopsi sana, biopsi sini, ambil sumsum tulang segala macam.
Jadi dicoba semua pemeriksaan.
Satu tahun di rumah.
Tahun di rumah sakit.
Lupus ini.
tidak keluar sedikit pun
Jadi ketika memutuskan, orang tua saya memutuskan untuk dibawa pemeriksaan keluar, ada satu dokter kulit yang curiga bahwa ini kok seperti lupus.
Jadi saya dibawa, berkas saya dibawa ke RSCM. Ada satu dokter katanya super spesialis.
Sudah menduga mengarah bahwa ini lupus gitu loh. Ini sudah jelas dengan kondisi, dengan pemeriksaan labnya, dengan gejalanya ini sudah memenuhi.
Sebenarnya sudah diketahui waktu itu ada penyakit yang lupus.
hanya rata rata dokter waktu itu
Dokternya waktu itu masih belum aware untuk apa itu penyakit lupus.
Jadi ketika satu tahun saya di rumah sakit A, akhirnya saya dipindah ke RSCM.
Di situ saya hanya setengah bulan, dan ketika saya dipindah pun sebetulnya dokter saya waktu itu adalah belum profesor, Dr. Zubairi Djoerban, yang sekarang menjadi Profesor Zubairi Djoerban.
Itu sudah mengatakan bahwa ini lupus. Saya baru sampai tuh udah ditanya mau pulang kapan.
Jadi saya pikir ini orang kenapa sih kok dokter ini nggak bisa ngerti, apakah dia nggak bisa ngobatin?
Jadi menurut beliau penyakit ini sudah ada, sudah tinggal diobati, jadi kamu tinggal pulang gitu loh.
Jadi di RSCM saya bilang, saya waktu ditanya mau pulang kapan, saya cuma lihat-lihatan sama ibu saya.
Karena waktu itu saya nggak bisa jalan, nggak bisa berdiri. Jadi yang saya minta sama dokternya, saya mau pulang asal saya sudah bisa berdiri.
Paling tidak saya sudah bisa melangkah sedikit, ada kesempatan saya untuk bisa belajar berdiri dulu, tidak di rumah.
Dan kemudian apa yang bagus juga ya direferensi, dirujuk ya ke dokter itu.
Ya, dan pada saat itu kan dokter nggak banyak, Mbak. Iya.
Jadi cuma sedikit dan ternyata nih ada satu dokter muda langka pada waktu itu dan bisa mendiagnosis bahwa.
Tiara, wah, luar biasa sekali ceritanya. Jadi sejak muda ya, 36 tahun yang lalu dan.
Harapkan semakin banyak sekarang dokter yang sadar bahwa penyakit ini adalah ada.
Dan memang harus betul-betul didiagnosa dengan benar dan harus dilakukan treatment yang benar juga.
Kita break sebentar, Tiara, tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar di studio saya ditemani Tiara Savitri, Ketua Yayasan Lupus Indonesia. Tanggal 10 Mei.
Merupakan Hari Lupus Sedunia dan ini merupakan suatu penyakit yang tidak mudah untuk didiagnosa.
Tapi yang jelas kita harus memahami apa sih persisnya lupus ini dan apa apa saja yang harus kita lakukan supaya kita tahu ya.
Cara mengobatinya. Dan Tiara sendiri ternyata sudah mengidap dan sekarang bagaimana kondisi lupusnya?
Apakah masih ini sebuah penyakit yang terus menerus ada dalam tubuh?
Iya, betul. Karena kalau secara teori memang lupus tidak bisa disembuhkan.
Dulu saya dibilangnya lupus itu tidak bisa lepas obat seumur hidup. Tapi saya mencoba mendobrak paradigma bahwa segala sesuatu ada obatnya.
Dan segala sesuatu bisa kita tangani dengan baik.
Dan yang pasti adalah kalau flare up pasti ada.
Nah, flare up ini ketika
Simptomnya atau gejalanya timbul kembali.
Nah, dalam hal ini gejala kalau timbul seperti apa? Apakah separah dulu ketika misalnya kena matahari pingsan dan ketika stres langsung?
Kalau matahari, saya sekarang mencoba untuk balik lagi mendobrak bahwa betul matahari adalah musuh buat orang lupus.
Tetapi kita banyak punya cara untuk bagaimana kita tetap bisa beraktivitas dengan
Menggunakan sunscreen.
Betul, sunscreen lengan panjang, topi, apa pun.
Oke, nah kembali ke penyakitnya itu sendiri.
Jadi pada saat itu masih belum banyak ya dokter Indonesia yang memahami dan juga mengenali penyakit itu sendiri.
Sehingga diagnosanya sempat salah beberapa kali.
Tapi apa yang persisnya dijelaskan dan pemahaman tentang lupus itu yang diketahui?
Dan supaya kita juga sharing dengan pemirsa.
Sebenarnya penyakit ini apa sih?
Lupus ini? Dulu.
Kalau dulu memang iya kita nggak bisa dapat informasi sedikit pun.
Jadi kita harus mendengar hanya dari dokter.
Tapi sekarang orang lebih maju, lebih banyak untuk dia bisa browsing.
Terutama kadang-kadang browsing itu juga membuat pasien takut karena ternyata menyeramkan dan akhirnya mereka berhenti hanya di situ bacanya.
Makanya ada Yayasan Lupus sebetulnya kita mencoba untuk memberikan informasi dan kita sendiri juga di Yayasan Lupus mencari, menggali lagi dari Lupus Foundation Amerika atau dari.
Yayasan Lupus ini didirikan.
kita terbentuk tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Oh, jadi lumayan sudah cukup.
Sudah cukup lama.
Setelah mulai sadar.
Jadi apa yang perlu diketahui tentang?
Sebetulnya yang perlu kita sadari sekarang ini adalah bahwa lupus itu penyakit autoimun.
Memang di luar banyak sekali dibilang sakit autoimun.
Autoimun itu ada 180 jenis lebih.
Nah, lupus itu bukan penyakit tersendiri.
Jadi lupus itu adalah masuk dalam satu kategori dia di bawah autoimun.
Tapi lupus itu adalah autoimun yang paling lengkap.
Jadi dia biasanya kalau lupus itu bisa mengena ke berbagai organ di dalam tubuhnya.
Misalnya contoh kalau misalnya autoimun, dia autoimun apa?
Misalnya psoriasis, mungkin dia berdiri hanya psoriasis.
Atau misalnya dia nefritis lupus mungkin dia hanya di ginjalnya saja.
Tapi atau mungkin dia ada di skleroderma, dia di skleroderma saja.
Tapi kalau lupus itu bisa mencakup semuanya.
Jadi bisa kena ke darah, ke jantung, ke hati, ke sendi, ke mata, ke syaraf, ke skleroderma, psoriasis, segala macam.
Ada orang yang satu dalam kondisi lupusnya itu macam-macam.
Jadi sebenarnya kalau mengenai yang kena yang lengkap ini, dampaknya terhadap tubuh bisa lumayan.
Ya akhirnya menjadi lumayan berat untuk terapinya.
Kalau Mbak Tiara sendiri apa ini lupusnya?
Sudah kena ke mana-mana, Mbak.
Jadi rasanya sudah merasakan semuanya.
Dari mulai psoriasisnya iya, dari sklerodermanya ada, dari darahnya ada. Dan
Dampak terhadap organ bagaimana?
Terhadap organ yang paling ini sekali adalah ke ginjal.
Tapi kalau ditanya ke jantung sudah.
Ke syaraf saya juga sudah.
Ke darah apalagi.
Tapi yang fokus yang selalu harus saya jaga, lebih harus saya perhatikan adalah ginjal.
Karena saya ada kebocoran ginjal di tahun 96.
Karena lupus itu.
Jadi sekali lagi ini dampaknya terhadap tubuh itu bisa macam-macam.
Jadi bisa menyerang organ tubuh macam-macam.
Penyebabnya, tadi kan disebutkan ada trigger-triggernya yang menyebabkan flare up itu.
Tapi secara medis.
Apakah sudah betul-betul
tapi sebenarnya kalau sudah
Sudah dipahami oleh.
Di internasional juga setiap kongres pun selalu terbahas bahwa penyebab utamanya belum ada.
Kalau dulu hormon pertama.
Terus genetik, terus lingkungan.
Tetapi sekarang sudah berubah menjadi lingkungan pertama, terus hormonal, baru genetik.
Tapi apakah ya, jadi ada sesuatu juga yang men-trigger ya di dalam.
Kalau misalnya kita tidak memiliki gene itu, apakah bisa disebabkan oleh purely?
Karena hormon ataupun karena.
Setiap orang mempunyai kemungkinan untuk dia mendapatkan autoimun.
Jadi hanya masalah triggernya munculnya di mana.
Dan itu pun juga kalau misalnya dibilang bahwa hormonal kenapa perempuan?
Karena mungkin faktor hormon estrogen yang lebih.
Ini dari segi gender katanya lebih banyak ya perempuan.
Perempuan ya.
Jadi mungkin ya faktor hormonal ini.
faktor hormonal lebih kuat
Perempuan pada usia produktif ya?
Kalau dulu dibilang pada usia produktif pada saat saat pertama gitu.
Tapi sekarang saya lihat ada anak usia di Yayasan Lupus kita ketemu anak yang baru neonatal lupus namanya, itu umur 4 bulan itu terdeteksi.
Tapi apakah dengan neonatal lupus ini dia bisa hilang lupusnya?
Menurut dokter kalau misalnya terterapi dengan baik, dia akan hilang dengan sendirinya.
Tapi tetap tidak boleh lupa bahwa dia punya riwayat itu.
Jadi suatu saat tertrigger kapan pun tuh bisa terjadi.
Dan biasanya kalau misalnya ibu kemudian hamil.
Bisa Itu juga cukup kecil sekali kemungkinan untuk bawa anaknya lupus itu kecil.
Jadi hanya masalah trigger.
Jadi penyebabnya lingkungan sekarang di atas.
Lingkungan sekarang di atas.
Berapa persen itu lingkungan?
Lingkungan besar sekali.
Ini kan ilmu kan berubah ubah terus dan penemuan itu terus menerus dilakukan.
Tapi dari segi lingkungan itu apa?
Yang bisa menjadikan trigger paling besar?
Bukan tadi seperti misalnya matahari, karena seberapa besar sebenarnya matahari menjadi faktor?
Selalu dibilangnya adalah pola hidup.
Karena Matahari sekarang di kongres kita yang terakhir waktu di Vienna.
Matahari sudah tidak menjadi trigger utama, tidak menjadi gejala utama.
Kenapa? Karena bisa dikurangi karena kalau menggunakan sunscreen, sunblock dan lain.
Jadi lingkungan itu adalah pola hidup mereka.
Contohnya apa pola hidup? Apakah?
Banyak kan penyakit kan sekarang karena kalau.
Tingkat stres kehidupan sekarang lebih tinggi.
Terus kedua pola Jadi
Stres juga merupakan trigger.
Trigger utama sekali.
Stres bagaimana tidak bisa manajemen stresnya yang harus dikelola.
Kalau dibilang tidak boleh stres, nggak mungkin.
Jadi bagaimana kita memanage stres kita.
Terus kedua adalah pola makan, kita tahu kapan harus istirahat, kapan tidak gitu.
Itu semua alarm kita punya masing-masing.
Sebenarnya banyak sekali penyakit yang di.
banyak sekali penyakit yang di
Karena kalau pola hidup, stres dan juga misalnya kalau kurang olahraga.
Jadi pola hidup apa sih yang sebetulnya harus dijalankan?
Kalau saya sih mudah gitu loh.
Bagaimana kita bisa mengelola dan memanage stres.
Terus abis itu juga bagaimana kita mencoba untuk selalu berpositive thinking.
Terus sayur buah 3 kali sehari, olahraga minimal 30 menit.
Jadi sebenarnya pola hidup sehat ya. Ini
sama seperti orang lain
Tapi ini tidak bisa menghilangkan penyakit itu.
Hanya mengurangi flare up-nya, mengurangi gejalanya.
Nah, ketika Mbak Tiara sudah dipindahkan dan dokternya mengatakan kapan mau pulang.
Apa yang terjadi, apa yang diberikan, dan apakah memang pulang dalam waktu satu bulan?
Hanya satu yang saya minta, bahwa saya hanya ingin bahwa saya harus bisa berdiri.
Karena waktu itu betul-betul.
Karena benar-benar saya hampir satu tahun saya di tempat tidur, tidak bisa berdiri sama sekali.
Semua harus dibantu digendong, di apa dan sebagainya.
Saya hanya bisa melakukan sesuatu di tempat tidur, tapi tangan saya masih bisa melakukan.
Karena saya juga nggak bisa diem.
Ada saja yang saya lakukan karena saya mencoba.
Oke, saya minta kanvas, saya melukis atau apa pun.
Jadi yang saya minta cuma satu.
Berikan saya terapi yang membuat saya bisa berdiri.
Oke, terapinya apa? Kita break sebentar.
Menjadi kunci dalam proses perjalanan terhadap kesembuhan atau paling tidak pengurangan dari gejala lupus itu sendiri.
Tetaplah bersama kami, Insight with.
Anwar akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Tiara Savitri, Ketua Yayasan Lupus Indonesia.
Kita memperingati Hari Lupus Sedunia.
Pada tanggal 10 Mei dan.
Tiara sudah ada bersama kita sebagai founder ya dari Yayasan Lupus Indonesia yang didirikannya pada tahun 98.
Sementara Tiara sendiri sejak usia 17 tahun ya, atau bahkan lebih awal lagi itu sudah mengidap ya penyakit lupus ini sendiri.
Dan ternyata ini agak misterius ya. Lupus ini sampai sekarang masih belum pasti ya apa penyebabnya.
Tapi banyak faktor faktor pemicunya.
Tadi sudah disebut bisa lingkungan.
Tapi yang jelas kalau lupus ini kena ke seluruh tubuh itu jelas faktor berbahayanya cukup tinggi ya.
Bisakah menjadi fatal, Tiara?
Apakah ada kasus?
Menurut saya segala penyakit apa pun kalau tidak tertangani dengan baik akan menjadi fatal. Gitu.
Karena akan merusak organ-organ.
Apalagi lupus yang kalau lupus dia mengenai organ-organ vital, dia tidak tertangani dengan baik.
Dan si pasiennya sendiri tidak kooperatif dengan terapi itu akan menjadi fatal.
Oke, tadi kita Mbak Tiara ada di rumah sakit, ingin pulang, ingin mendapatkan terapi.
Terapi apa saja yang diberikan dan obat-obatan kalaupun ada, apa yang diberikan oleh dokter?
Dulu terapi yang saya utamakan.
Tahun 80.
Terapi yang diberikan waktu itu ya saya standar adalah fisioterapi.
karena saya harus berdiri
kedua adalah obat obatan yang harus diberikan
Kedua adalah obat-obatan yang harus saya konsumsi adalah steroid.
Dengan jangka panjang.
Dan dengan kita konsumsi steroid sebetulnya efek samping pun sudah dikasih tahu oleh dokternya bahwa akan membuat kamu menjadi moon face.
Itu adalah problem buat sahabat-sahabat Odapus, perempuan terutama.
Membuat mereka menjadi kecil hati, membuat mereka menjadi minder, membuat mereka jadi tidak percaya diri.
Itu terjadi pada Tiara?
Terjadi sekali seperti itu.
Bagaimana saya harus ketika saya sakit terus rambut saya habis, saya harus keluar lagi.
Tapi saya juga harus kuliah.
Karena sebetulnya ibu saya yang selalu membuat saya untuk bangkit, kamu jangan jadi cengeng.
Steroid ini hanya satu macam atau ada?
Waktu itu saya ada beberapa macam karena mungkin terapi sekarang sama terapi dulu berbeda.
Nah, apa ini perjalanan perbedaan dalam pengobatan?
Lupus seperti sekarang pemberian siklofosfamid itu hanya diberikan untuk kondisi lupus yang dengan bocor ginjal.
Tapi pada waktu lalu saya sudah mendapatkan terapi siklofosfamid.
Kalau sekarang orang senangnya bilangnya adalah di kemoterapi.
Saya bilang itu kenapa serem banget sih gitu loh.
Padahal sebetulnya Siklofosfamid ini merupakan steroid. Salah satu.
Dia salah satu jenis obat siklofosfamid yang biasa digunakan untuk campuran obat untuk kemoterapi.
Walaupun hanya cuma 0, sekian, jadi kecil.
Nah, itu sudah saya dapat dari dulu.
Nah, terapi kan perkembangan makin maju, ternyata memang itu digunakannya hanya untuk nefritis lupus, untuk bocor ginjal.
Tetapi apakah membuat saya menjadi baik? Membuat saya menjadi baik.
Apa yang langsung? Berapa lama ketika sampai merasa wah saya bisa pulang dan bisa.
Setahun saya sudah menjadi normal, saya sudah kuliah di dua tempat.
Tapi dengan mengkonsumsi obat-obatan.
Tetap konsumsi obat tidak lepas dengan dosis tinggi.
Tapi terus kalau kondisi ya karena waktu itu tidak pernah punya penjelasan, tidak tahu sharing dengan siapa.
Dokter juga masih belum membumi saat itu, belum bisa menjelaskan.
Hanya ya dokter kasih obat resep, kamu nggak boleh ini, nggak boleh gitu gitu.
Jadi harus kita yang lebih aktif.
untuk mencari tahu apa yang boleh apa yang terjadi
Tapi paling tidak obat-obatannya ini ya cukup efektif ya.
Saya merasanya iya.
Tidak ada efek samping saat ini karena kan.
Ada, pasti ada. Efek samping pasti ada.
Jadi dari efek samping mungkin ke tulang atau mungkin ke pengeroposan dan sebagainya itu ada.
Tetapi semua kan ada solusi untuk mengantisipasi tidak terjadi itu.
Tapi ketika memang terapi obat-obatan ini, saya melihat bahwa untuk kita menjadi lebih baik bukan hanya.
Terapi obat gitu. Jadi harus dibarengi dengan pola pikir kita.
Terus bagaimana kita bisa fight untuk itu gitu.
Tidak merasa terpuruk bahwa oh saya lupus terus habislah.
Nah, ini apa dampaknya terhadap kehidupan sehari-hari?
Karena kan Tiara kan masih muda saat itu, tentu mungkin sekarang waktu itu sudah masuk mahasiswa ya.
Pasti kan ingin aktif dan ingin menjalankan banyak hal ya.
Ada denial ada. Apa yang
Denial dengan perubahan karena waktu.
Waktu itu banyak sekali kegiatan saya, denial ada, dengan penampilan berubah ada gitu.
Dengan kondisi lingkungan juga jadi berbeda, mereka melihatnya jadi sebelah mata seperti itu.
Tapi itu tidak memupuskan saya untuk saya melakukan aktivitas dan saya menutup diri tidak keluar rumah.
Karena saya cuma satu.
Mungkin saya ini orangnya agak bebel gitu loh, Mbak. Jadi.
Tapi semangatnya untuk.
Gak bisa, pokoknya saya harus kerjain.
nggak bisa pokoknya saya harus tunjukin gitu
Karena saya merasa bahwa orang melihat dengan.
Karena perubahan fisik saya.
Dan itu sangat drastis perubahan fisiknya.
Drastis sekali, sangat drastis sekali gitu.
Jadi cuma satu yang entah itu rasa marah, entah itu tapi mungkin buat saya dengan marah saya tapi jadi.
Tapi marahnya positif ya justru, bukan marah menjadi depresi.
betul lihat ya
Saya akan tunjukin sama semua orang walaupun gue kena lupus, tapi saya bisa lulus kuliah.
Ya, dan perubahan dalam pola hidup juga.
Pola hidup pun berubah.
Apa apa saja yang dikonsumsi?
Jadi lebih sadar ya terhadap.
Ya kalau dulu karena kesadaran saya sebagai remaja, biasa anak-anak zaman sekarang juga pola makan kan harus orang tua mas yang tetap kasih tahu.
Dulu orang tua saya, ibu saya terutama begitu strictnya gitu. Minum.
Jadi disediakan jus, benar-benar jus sayur satu gelas besar setiap hari, buah satu gelas besar setiap hari.
Jadi asupan-asupan seperti itu.
Terus menerus setiap hari.
Terus olahraga apa saja yang di?
Olahraga saya sempat berhenti karena memang saya merasa tidak mampu, sedangkan saya waktu itu olahraga sekali.
Dan baru melakukan olahraga mulai kembali itu dari tahun 2011 2012, dari tahun 87.
oke sekarang kan sudah tahun dua ribu dua puluh dua ya
Ini fast forward 36 tahun kemudian, dari segi obat-obatannya ini steroid masih dikonsumsi?
Alhamdulillah 22 tahun saya sudah berhenti dengan steroid.
Iya, jadi tidak moon face lagi kan, tidak.
Tetapi bukan berarti saya tidak pernah mengkonsumsi lagi, Mbak.
Jadi beberapa bulan lalu saya

Jadi sama Prof Zubairi, saya masih dengan Zubairi Djoerban.
Itu saya diminta untuk memulai kembali dengan dosis tinggi.
Karena kondisi lupus saya yang flare up.
Ya mungkin iya, di bawah alam sadar saya, walaupun mungkin saya rasanya saya biasa aja, tapi itu nggak bisa dipungkiri.
Kalau mau ngomong capek, saya tahu takaran capek saya itu saya tahu secara fisik.
Biasanya bagaimana memanage-nya? Meditasi?
Sekarang kan Saya lebih ke olahraga.
Mencoba untuk positif.
Saya selalu mencoba untuk selalu itu tidak lepas dari positif.
Karena saya bisa buktikan dengan saya hidup positif, selalu mencoba berpikir positif terhadap apa pun, terhadap orang-orang sekalipun.
Saya untuk selalu berpikir positif, itu membuat dampak yang jauh.
Membantu sekali.
Dan kondisi organ sekarang bagaimana? Tadi kan ginjalnya sempat bocor.
Jantungnya sempat. Untuk kemarin juga saya ternyata.
Pengentalan darah saya tinggi sekali, tetapi bukan membuat saya menjadi terpuruk dan saya tidak menjadi beraktivitas.
Gitu loh. Jadi.
Yang penting rutin, disiplin.
Ya, jadi ketika dinaikkan dosis sudah diturunkan kembali.
Kemarin sempat disuntik dengan heparin.
Bocor ginjal saya juga sudah tertangani kembali.
Ya sudah, saya beraktivitas normal seperti biasa.
Ini Yayasan Lupus Indonesia ini kenapa merasa perlu didirikan?
Ya, karena waktu itu memang belum ada, tapi.
apa kira kira yang motivasinya
Sebetulnya sejarahnya terbentuk Yayasan Lupus itu saya sendiri tidak pernah punya pengalaman tentang sebuah yayasan.
Gitu loh, apalagi dengan memakai kata Indonesia gitu loh.
Jadi waktu itu Prof Zubairi karena mungkin beliau menangani saya dan melihat saya bisa survive karena sudah beberapa kali.
waktu seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh saya sempat hilang
Terus dibilang dihidupkan kembali.
Terus 96 saya dengan bocor ginjal 120 kilo dengan 9 bulan di rumah sakit tidak bisa bangun.
Isinya air semua.
Ketika saya survive, mungkin akhirnya beliau meminta saya untuk coba deh bentuk satu komunitas, kamu bentuk wadah supaya bisa berbagi dengan orang lain.
Terus karena mereka pasti membutuhkan.
Terus disebutkanlah itu nama Yayasan Lupus Indonesia.
Ketika memakai nama Indonesia, saya juga jadi lebih berpikir, waduh berat buat saya PR-nya karena ini mencakup seluruh Indonesia.
Tapi memang akhirnya saya sadari bahwa.
Karena saya merasakan ketika tahun-tahun itu saya nggak bisa sharing.
Saya nggak bisa cari tahu tentang penyakit ini apa gitu.
Saya harus cari sendiri.
Saya harus browsing sendiri.
Dokter waktu itu juga tidak komunikatif.
Dan browsing juga belum bisa waktu itu karena belum ada internet. Jadi harus.
Kalaupun sekarang orang juga baca takut, yang dibaca ketika bilang bisa menyebabkan meninggal, langsung stop di situ.
Dan apalagi gejalanya kan juga familiar sekali ya, banyak sekali dan mirip-mirip dengan penyakit lain juga kan.
Makanya dibilang seribu wajah.
Jadi akhirnya saya berpikir bahwa memang kita perlu, karena yang diutamakan waktu itu adalah saya tidak muluk-muluk ingin melakukan sesuatu.
Yang saya ingin lakukan adalah bagaimana saya memberikan informasi ke masyarakat, kepada keluarganya, terutama kepada orang yang baru didiagnosis lupus.
Supaya mereka merasa tidak sendiri.
Supaya mereka nggak seperti saya gitu loh.
Jadi yayasan ini didirikan bersama-sama dengan dokter atau?
Saya meminta, jadi Prof Zubairi meminta saya.
Terus setelah itu saya mengajak Prof. Zubairi Djoerban.
Kita masih ada dua segmen lagi.
Mbak Tiara, dalam perbincangan kita mengenai lupus.
Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Kita membahas penyakit lupus atau yang sering disebut sebagai penyakit seribu wajah bersama Tiara Savitri.
Founder dari Yayasan Lupus Indonesia dan juga penyintas dari penyakit lupus itu sendiri.
Dan di sini Mbak Tiara memberikan kepada saya satu booklet ya mengenai lupus itu sendiri.
Apa yang perlu saya ketahui tentang penyakit lupus ini?
Mbak Tiara, ini sekarang sudah cukup lama ya yayasan ini di.
Dirikan, kira-kira bagaimana, banyak anggotanya?
Kalau dari segi jumlah pasien lupus atau penderita yang paling tidak yang diketahui di Indonesia itu ada berapa sekitar?
Kalau di Indonesia sendiri sebenarnya balik lagi bahwa tadi bahwa kita belum bisa mendata secara utuh berapa.
Tapi ada ballpark figure, maksudnya kira-kira berapa?
Ya, jadi kalau di Yayasan Lupus Indonesia sendiri yang kita data kita bukan ngambil random.
Jadi setiap yang ketemu oleh kita kami data.
Jadi yang terdata di kita sudah mencapai lebih dari 18.
Masih sedikit, Mbak.
Jadi waktu 98 kami masih terbentuk sendiri.
Kalau sekarang alhamdulillahnya kami sudah, kalau kami ke daerah, kami mencoba untuk membentuk satu komunitas-komunitas yang mereka berdiri sendiri.
Dan itulah yang membantu kami ada bisa mendata.
Kalau dulu kan kita harus datang ke daerah itu, kita data.
Datang dari itu kita data.
Sekarang setiap daerah mereka membantu untuk mendata.
Jadi di setiap daerah mendata.
Jadi saya yakin ini sudah hampir lebih dari, mungkin lebih dari 20 ribu dan lebih dari 30 ribu mungkin.
Dan apa apa saja kira kira bantuan, dukungan, ataupun mungkin saran yang diberikan kepada para odapus ini?
Pertama kalau misalnya bantuan dukungan, pendampingan itu penting.
Untuk pendampingan terhadap odapusnya itu penting.
Keluarganya juga.
Karena satu, ketika terapi lupus itu mahal, gitu loh, obat-obatannya mahal.
Murah kalau mereka memang kondisinya ringan.
Bukan kondisi yang kena ke organ.
Sedangkan di dalam BPJS sendiri kita tidak tercover seluruhnya.
Beda dengan penyakit kanker yang mereka kemo saja tercover.
Nah, salah satu cara yang kita cari adalah Yayasan Lupus kita kerjasama dengan berbagai instansi yang terkait.
Misalnya dengan laboratorium yang ada di seluruh Indonesia.
Terus dengan dokter-dokternya.
Terus dengan farmasi obat-obatannya.
Karena ada obat-obatan yang harganya cukup mahal yang ya kita nggak bisa dapat gratis.
Tapi paling tidak kita bisa selisih 1 juta saja.
Seperti itu sangat membantu buat mereka.
Jadi yang dilakukan oleh Yayasan Lupus adalah itu.
Tidak muluk untuk itu.
Karena mau membantu kita dalam bentuk uang atau terapi pengobatan itu tergantung ada CSR atau tidak.
Yang mau membantu kita, ada donatur atau yang membantu.
Jaringannya cukup luas sekarang, apalagi ini kan kalau di daerah kan.
Mungkin pemahaman atau sosialisasi dan juga support kan lebih banyak di.
Jadi itu yang lebih memberikan.
Kita sama-sama saling setiap komunitas akhirnya juga mempunyai pendampingan-pendampingan.
Karena yang membuat mereka juga menjadi lebih murah dan lebih sehat, saya lihat adalah bukan hanya dengan obat-obatan.
Karena dengan konseling, dengan kita pendampingan, itu mungkin akan menjadi kondisi dia lebih baik.
Otomatis juga lupusnya lebih ringan.
Otomatis obat-obatannya juga diturunkan.
Otomatis juga belinya lebih murah seperti itu.
Dengan cara apa? Kita ngobrol, kita share.
Counseling itu merupakan treatment yang sangat penting ya.
Saya makin memahami bahwa itu adalah sangat diperlukan.
Ketika treatment awal itu adalah.
Nah, kalau sekarang diagnosa sendiri ini kan beda ya, lebih dari 30 tahun lalu ketika Mbak Tiara pertama kali di.
Vonis lah istilahnya kena lupus itu pemahaman dokter pada secara keseluruhan sudah bagus.
Untuk saat ini.
Untuk saat ini atau masih sering keliru mendiagnosa karena banyak simptom-simptomnya atau gejalanya yang mirip dengan penyakit-penyakit lain?
Sudah jauh lebih baik dibanding waktu kita masih terbentuk ya.
Dibanding saya dulu dan pada saat tahun 98 ini baru terbentuk juga masih sangat sedikit, belum banyak.
Tetapi sekarang sudah jauh banyak dokter-dokter yang memahami.
Betul, cuma mungkin memang masih dokter-dokter tertentu yang mampu untuk melakukan ketika dia.
Jadi masih harus dirujuk ya ke rumah sakit ya.
Lebih besar. Tapi dari ketersediaan obat-obatannya di Indonesia.
Obat-obatan tersedia ada.
Cukup. Nah, kita kan baru 2 tahun COVID ya, ini juga.
Dan biasanya katanya kalau ada komorbiditas pasti gejala COVID-nya itu juga bisa jauh lebih parah.
Ini bagaimana dengan Odapus? Apakah ini merupakan sesuatu yang menambah gitu?
Kalau misalnya kalau kita lihat dari masa pandemi ya, Mbak.
Saya melihat justru masa pandemi ini menjadi berkah buat orang lupus.
Karena tidak hanya di Jakarta, jadi saya dengar juga dari pasti saya melihat bahwa ada beberapa masukan di dalam grup komunitas-komunitas seperti itu bahwa.
Berapa orang sih dari sekian ribu yang kena COVID gitu? Ini yang ketahuan ya.
Tapi saya yakin nggak banyak, dulu pertama-tama awal tidak terlalu banyak yang mereka terkena positif COVID.
Karena mereka apa?
Karena saking takutnya mereka dengan COVID.
Hidupnya jadi jauh lebih tertata.
Makanan lebih sehat, olahraga dijalanin, yang ini nggak boleh.
Saya sampai bilang, jadi waktu kontrol, saya waktu selama pandemi saya tidak ada cuti gitu.
Kebetulan saya asistensi Prof Zubairi sampai dengan sekarang.
Pasien-pasien kalau datang kontrol saya tanya, kamu jauh lebih sehat sekarang malah pandemi bukan jadi stres.
Jadi kesadarannya terhadap pentingnya menjaga kesehatan itu.
Jadi bukan takut lupusnya, Mbak, takut COVID.
Dan ini memang kita juga sekarang dengan 2 tahun ini jadi jauh lebih hati-hati terhadap apa yang kita makan.
Menjaga kebersihan, kesehatan, dan kita juga asupan untuk menjaga imun juga.
Karena kalau imun kita bagus kan tentu saja ini bisa mengurangi gejalanya itu sendiri.
Tapi nggak menutup, Mbak, kalau misalnya ada seorang lupus yang dia mempunyai komorbid dan kebetulan biasanya yang menjadi fatal seorang lupus punya komorbid.
Itu adalah pada saat komorbidnya tidak terkendali.
Nah, itu bisa mengakibatkan.
Mbak Tiara sendiri pernah kena?
Oke, jangan ya, sudah divaksin.
Tidak, sudah booster juga.
Ya, bagus lah kalau gitu.
Nah, ini penyakit ini sendiri ya, supaya semakin dini terdeteksi dan semakin dini diobati atau mendapatkan terapi akan semakin baik.
Jadi kira mungkin apa apa saja yang perlu diwaspadai dan kira kira yang bisa sebenarnya ini trigger lupus loh, bukan penyakit lainnya.
Trigger lupus itu ada macam-macam.
Pada saat dia mungkin lebih sering adalah pada saat kehamilan, terus pada saat dia melahirkan itu bisa menjadi trigger.
Itu terjadi kepada Mbak Tiara sendiri?
Jadi saya waktu saya hamil 3 kali dikeluarkan, kehamilan keempat, itu pun ternyata ketika diizinkan di bulan ke-8 kelihatan saya flare up kembali dengan bocor ginjal saya.
Jadi pada saat mau melahirkan ketahuan bahwa saya positif.
Flare up kembali dengan bocor ginjalnya.
Tapi semua bisa terkendali.
Asal kita yang penting bagaimana kita patuh, kita kooperatif dengan terapi yang diberikan.
Tapi jadi bisa mengganggu kehamilan ya proses dengan adanya.
Bisa kalau tidak terkendali.
Bisa kalau semuanya balik, Mbak.
Semua penyakit kalau tidak terkendali, kalau kita tidak kooperatif dengan apa yang diinginkan kan pasti akan menjadi fatal, menjadi tidak baik.
Cuma memang orang lupus kalau mau hamil harus ngomong dulu sama dokter yang izin, saya mau hamil boleh nggak gitu loh.
Jadi bukan sama suami nih.
Jadi izinnya sama dokter dulu.
Saya boleh program hamil atau tidak?
Kalau dokternya bilang jangan dulu, diperiksa dulu ini, ya diikutilah saran saya.
Jadi jangan kayak saya dulu ketika saya hamil.
Itu karena gejala yang dimiliki pada saat.
Karena mungkin dianggap bahwa akan menjadi fatal.
Akan terjadi keguguran kalau memang ternyata tidak terkendali dengan baik.
Dan yang terakhir, mendengarkan saran dokter.
Waktu itu setelah saya bocor ginjal.
Saya diminta pemeriksaan-pemeriksaan dan ketika di ACC untuk hamil, saya program.
Dan anak sehat?
Anak saya alhamdulillah rezekinya sama kayak saya juga.
Umur 12 tahun dia positif dengan lupus.
Langsung kena ke jantung laki-laki.
Tapi setelah itu karena saya di situ dan saya menjadi lebih strict dengan segala terapi.
2 tahun dia menggunakan steroid.
Terus mulai terkontrol dengan baik.
Sekarang sudah dewasa, alhamdulillah lupusnya sudah tidak keluar lagi.
Dan apalagi kan karena dia kan laki kata tadi. Saya melihatnya kalau anak saya faktor lingkungan.
Bukan karena Tiara sendiri.
Mungkin juga bisa.
Tetapi trigger-trigger di lingkungan yang membuat dia menjadi stres.
Stresnya anak yang kita tidak bisa.
sekarang dua belas tahun usianya
Sekarang usianya sudah.
Tapi kenanya pada usia 12 tahun. Apa waktu itu yang kelihatan?
Karena dia ngeluh ketika dia 12 tahun itu dia tidak bisa bilang bahwa dia sakit.
Jadi dipegangin kakinya semua gitu.
Saya cuma bilang, tunjuk pakai jari kamu, mana yang sakit.
Karena ketika dia pegang saya nggak bisa tahu apa yang sakit.
Jadi ketika dia tunjuk di satu itu saya tahu, oh itu sendi.
Bagian sendi yang
Kan. Wah, saya bilang aduh sendi satu.
Ini sering secara emosional marah, teriak atau segala macam.
Terus sakit, panas badannya.
Terus di sekolah tiba-tiba dia nggak suka.
Ada sesuatu masalah yang dia tidak pernah cerita.
Nggak pernah diomong.
Pulang ke rumah dia panas.
Mau sekolah nggak mau sekolah.
Mau sekolah badannya panas.
Stres ya.
Jadi terus dari situ terus dia mulai ngerasa suka apa namanya sariawan.
Keluar panas tinggi sering.
nah mbak tiara sendiri sudah mulai mengejala
Saya udah mulai curiga.
Aduh, jangan-jangan anak saya lupus nih.
Waktu saya bilang ke Dr. Zubairi, Prof. Zubairi waktu itu.
Kamu jangan menjadi paranoid gitu.
Karena kamunya lupus terus kamu.
Saya nggak paranoid.
Kalau gitu saya periksa sebagai saya seorang ibu.
Saya datang membawa anak saya dengan keluhan ini.
Dan ternyata ya.
Waktu diperiksa ternyata hanya ketemu 3 gejala.
Tiga kriteria tidak mencukupi karena harus empat kriteria.
Tapi ketika diobati pun progres.
Tidak hilang gejalanya.
Akhirnya ketika diperiksa kembali penunjang laboratorium dan pemeriksaan jantung.
Karena ternyata dia bilang dia suka sakit.
Jadi waktu diperiksa ke dokter jantung anak.
Kelihatan ada efusi perikard.
Dan di situ ada cairan di jantung dia.
Dan itu memenuhi kriteria.
Bahwa dia ternyata lupus dan langsung kena ke jantung.
Tapi sekarang oke pada usia.
Sekarang oke, alhamdulillah.
Tapi masih terus menerus minum obat dan menjaga.
Jadi cuma 2 tahun waktu itu minum obat.
Terus saya pantau terus, saya.
Terus saya perhatikan pola makan, pola hidup, pola segala macam.
Ya, walaupun tidak mudah untuk anak seusia sekian.
Tapi alhamdulillah sekarang bisa kembali normal.
Baik, dan semoga tidak akan flare up lagi.
Mbak Tiara, masih ada satu segmen lagi.
Ini sangat sangat penting, sangat menarik.
Terima kasih telah sharing.
Ini sangat berguna ya bagi kita semua.
Jadi tetaplah bersama kami.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
perpinsif adalah produk kerjaya
dan alesnya sudah berdiri kayu dosa
atau huruf g prise
makan sama desain secara secara melhor
dan tingkat kualitatif
lupus indonesia yayasan ini didirikan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Tiara sendiri didiagnosa dengan lupus pada usianya saat itu masih muda.
umur tujuh belas tahun pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Tapi sekarang saya lihat wah begitu semangat, begitu aktif.
Jadi sebenarnya odapus ini, orang dengan lupus ini bisa hidup normal ya.
Termasuk tadi anaknya Tiara sendiri sekarang sudah bebas dari obat-obatan.
Tapi kuncinya apa dan mungkin kira-kira apa kegiatan yang bisa menunjang.
Supaya hidup sehat, normal, tetap bersemangat dan flare up atau gejala gejala ini tidak akan timbul lagi.
Sebetulnya satu, obat-obatan itu buat saya menjadi satu penunjang untuk.
Kita diberikan obat, kita mau berobat ke luar negeri yang paling paten, yang paling jago, yang paling segala macam.
Tapi kalau itu tidak kooperatif, balik lagi kepada diri kita.
terus kita mencari obat
Tidak mencoba untuk positive thinking.
Terus kita tidak mencoba untuk ayo kita jalani hidup kita dengan semangat.
Nggak mudah sebetulnya nih Mbak untuk menerapkan itu sama sahabat Odapus gitu loh.
Tapi itu yang selalu saya tekankan.
Karena saya sendiri juga akhirnya jadi menyukai alam.
Dan saya bisa buktikan gitu loh bahwa alam itu membuat saya jauh lebih sehat.
Dan pembelajaran hidup itu saya temukannya di alam.
Gitu loh, itu secara tidak langsung.
Dan itu saya terapkan ke sahabat-sahabat lupus.
Karena saya juga pernah bawa mereka 100.
Sahabat Odapus dari seluruh Indonesia perwakilan.
Itu untuk kita trekking di alam 3 hari 2 malam.
Dan itu bisa membuktikan hanya untuk membangkitkan percaya diri.
Mereka selalu bilang bahwa tidak boleh kena matahari.
Nggak boleh kegiatan alam, nggak boleh outdoor, nggak boleh ini.
Justru pada saat di situ dan kami melakukan pembinaan-pembinaan.
Mereka tidak pernah sadar bahwa mereka punya satu talenta yang nggak keluar.
Jadi yang mereka pikirkan hanya sakit, lupus, nggak bisa ngapa-ngapain.
Jadi ketika kita siapkan ada pengerjaan bikin manik-manik.
Ada melukis, ada bikin decoupage, ada bikin segala.
Banyak sekali aktivitas positif yang di.
Jadi kita bikin tuh pelatihan di situ.
Kita ajak semuanya, kita latih semuanya gitu.
Mereka semangat dan ternyata akhirnya kelihatan bahwa ternyata ada yang bisa masak.
Sekarang punya catering, ada yang bisa melakukan bikin manik-manik.
Dan udah go internasional di luar, terjual di luar.
Dan yang pasti adalah saya cuma bilang bahwa kalian bisa melakukan aktivitas.
Dan kalian juga bisa olahraga.
Di luar. Iya, dan walaupun tidak harus trekking, tapi ini luar biasa.
Jadi Mbak Tiara ini sudah mendaki 12 gunung di Indonesia.
Termasuk juga di Himalaya ya, sampai ke ini Annapurna Base Campnya.
Itu yang lumayan ya, cukup tinggi ya, 5.000.
Ya, dan Kilimanjaro dan terakhir kemarin Elbrus.
Elbrus itu kan dingin sekali kan di Rusia.
Tapi ini sebenarnya nggak ada hubungannya dengan lupus ya.
Ini lebih ke passion sendiri untuk mendaki gunung kan?
Akhirnya menjadi passion saya, tetapi selalu saya.
Bahwa kalau saya keluar atau saya naik gunung.
Itu akan saya bawa untuk sekalian sosialisasi.
Orang kadang bilang, apa hubungannya lupus sama naik gunung?
Kan orang jadi bertanya gitu loh, Mbak, seperti itu.
Dan yang pasti satu, saya hanya bukan untuk mencari eksistensi.
Tetapi hanya untuk menunjukkan pada mereka.
Saya olahraga ekstrim, berarti olahraga ringan kalian mampu gitu loh.
Jadi tidak ada alasan bahwa kalian tidak bisa melakukan.
Dan saya sering memberikan contoh-contoh bahwa.
Kalau kalian nggak bisa berdiri sambil duduk.
Kalian bisa melakukan gerak kok, kaki gerak segala macam.
Itu semua saya contohkan.
Jadi saya hanya ingin bahwa badan mereka boleh sakit.
Tapi jangan sampai jiwa, hati, pikiran mereka ikut sakit.
Tapi ini kan pasti harus ada pertama dokter menyetujui.
Kedua harus latihan dong.
Tidak semua orang yang sehat saja kan bukan berarti mereka bisa mendaki gunung.
Apa kira-kira step-step yang perlu dilakukan?
Yang pasti waktu saya pertama kali naik gunung, karena ini bukan hobi saya.
Pertama, terkontrol lupus saya. Jadi ketika memang harus naik.
Saya periksakan semua hasil lab.
Bukan hobi tapi
Bukan, hanya kekeh karena kebetulan waktu itu hanya untuk sosialisasi.
Cuma saya pikir kenapa saya harus nunggu di bawah gitu.
Nungguin sosialisasi yang lain pada naik.
Tapi kenapa Elbrus itu kan di Rusia dingin sekali di sana dan sangat membahayakan.
Kalau tidak siap lah secara mental, fisik, dan juga dari segi peralatan. Ini.
Naik gunung itu bukan sesuatu yang beda lagi.
Ya itu balik, Mbak. Jalan-jalan 30 menit per hari. Menjadi satu doping dan charge buat saya kali. Gitu.
Karena ketika di sana kamu mau bergantung sama siapa?
Ketika kamu ada di tengah gunung es, nggak ada apa-apa yang kamu lihat.
Cuman es semuanya sama langit. Siapa yang kamu bisa gantungkan?
Orang yang jalan dengan kamu buddy nggak bisa.
Kamu hanya bergantung dengan Tuhan.
Begitu juga.
Dan jadi ini membawa teman-teman Odapus juga.
Satu orang Odapus yang saya bawa.
Dan begitu juga ketika saya naik gunung, yang saya bawa adalah satu.
Kamu lihatnya jangan saya naik gunungnya gitu.
Tapi siapa kita bergantung?
Total ada berapa sekarang Odapus yang diajak naik gunung?
Hanya baru, yang baru berani ikut dengan saya baru dua.
Tetapi yang lain-lain akhirnya jadi banyak yang melakukan kegiatan trekking.
Tracking-tracking kecil seperti itu. Tapi itu membuat saya senang.
Apalagi masa Covid kemarin kan kita juga lihat banyak sekali.
Orang orang jadi gemar trekking.
Kembali ke alam lebih aman.
Kembali ke alam dan juga alam kan membuat pikiran kita jauh lebih positif.
Menghirup udara segar ya, daripada kita hanya duduk-duduk di rumah dan terkena lockdown itu sendiri.
Nah, ke depan apa kira-kira yang akan di push lagi lah, dikembangkan dalam yayasan?
Saya tidak muluk untuk teman-teman lupus karena rupanya semakin banyak pertambahan lupus, pasien dengan lupus itu satu.
Pendampingan konseling itu tidak akan, itu adalah yang utama menurut saya.
Karena satu adalah masalah obat-obatan mereka belum bisa mendapatkan.
Yang murah, tapi mereka bisa menjadi murah hanya dengan karena kita bisa melakukan pendampingan, membuka paradigma mereka, membuka otak mereka bahwa kamu bisa.
Jadi kita salurkan apa yang mereka bisa.
Kalau misalnya bisa saya ajak ke alam kembali dan sudah memungkinkan, mungkin akan saya ajak ke alam karena justru di alam itu banyak yang bisa kita masukkan kepada mereka.
Karena dampaknya menjadi positif setelah.
iya pasti dan sekarang komunitasnya cukup besar ya tadi lebih dari dua puluh ribu
iya tapi mereka tidak aktif
jadi dua puluh ribu itu lihatnya tidak banyak
Tapi mereka tidak aktif.
Jadi 20.000.
Itu adalah terdata, tetapi kami memberikan satu fasilitas-fasilitas kemudahan.
Namanya sakit kalau di Indonesia ini mahal sekali.
Tapi ini kan siap pertama siapa saja bisa terkena lupus ini penting, bukan hanya perempuan dalam usia produktif, tapi termasuk anak laki, anak Mbak Tiara sendiri kena.
Dan ini bisa sembuh lah istilahnya asal di manage, tapi ini harus disiplin supaya tidak flare up atau tidak timbul lagi.
Karena kalau memiliki lupus ini seumur hidup ya pada.
Kalau teorinya seumur hidup, kan gitu ya, Mbak. Sama apa bedanya sama orang hipertensi?
Seperti itu. Karena kalau ditanya bisa.
Juga kalau orang juga yang tidak menjaga kesehatan ya pasti lama-lama.
betul terus saya cuma bilang ya orang selalu bilang bahwa lupus tidak bisa disembuhkan
Sekarang saya tanya, ada nggak sih penyakit yang bisa sembuh total?
Even itu cuma flu, bisa nggak sembuh total? Nggak bisa.
Tapi bisa dikendalikan.
Dikendalikan dan juga dihindari. Misalnya kalau dari awal walaupun memiliki genetik. daya tahan kita bagus,
daya tahan kita bagus
Tapi kalau kita pola makan penting ya.
Yang pasti pola makan nggak ada diet apa pun ya, Mbak. Jadi apa pun boleh.
Seperti orang yang lain. Hindari gorengan, seperti itu, vetsin, kan seperti itu, MSG, pewarna segala macam.
Tapi apakah nggak boleh? Boleh sekali-sekali kalau pingin kan gitu.
Tapi ya memang harus dihindari kebanyakan karbo, gula dan lain sebagainya. Kalau kena lupus mungkin bisa kena diabetes, kena hipertensi dan lain.
Jadi menghindari adalah yang mereka punya misalnya ada hipertensi, ada GERD atau apa gitu. Nah, itu yang dihindari.
Sosialisasi selama ini dilakukan di mana mana saja?
Kalau selama ini kita ke daerah, tapi karena sekarang daerah setiap komunitas.
Daerah kerjasama dengan Pemda atau dengan
Biasanya bergerak sendiri. Ada yang kerjasama dengan Pemda, ada yang kerjasama dengan sekolah-sekolah.
Tapi biasanya kami masuknya adalah ke sekolah SMA, SMA.
Karena justru usia-usia produktif seperti ini yang banyak sekali.
Mereka tidak keluar, tapi ketika mereka dengar sosialisasi kita, tiba-tiba ada yang mendekat ke kita cuman bilang,
Saya kok ada gejala ini, langsung kita bantu untuk kita rujuk ke mana-mana.
Kalau di Jakarta otomatis ya dengan apa pun, dengan cara kita membagikan buku ini.
Buku ini kita bagikan ke mana-mana, Mbak.
Dan ini juga di sini ada di mana bisa di ini ada websitenya www.lupusindonesia.
Sekarang kita lebih banyak di Instagramnya dan Twitternya Yayasan Lupus Indonesia.
Ada berapa timnya sekarang yang bantu Tiara?
Yang bantu saya nggak banyak, kalau yang aktif cuma dua, tiga, satu, dua, tiga, empat.
Yang nggak aktif, yang non aktif ada banyak. Jadi biasanya ketika ada acara, itu biasanya banyak sekali.
Funding bagus, masih dukungan, bantuan.
Jalan terus karena ini penting ya.
Donasi sebetulnya tidak semudah apa yang dibayangkan.
Tetapi alhamdulillah ada aja yang masih mau membantu.
Semoga teman teman juga mau membantu karena ini merupakan sesuatu yang sangat penting ya.
Mbak Tiara, waktu sudah habis, tapi mungkin ada pesan terakhir yang ingin disampaikan dalam memperingati Hari Lupus Sedunia ini apa saja kira-kira?
Yang pasti adalah marilah kita hidup secara aktif dan produktif, kualitas untuk diri kita, kualitas juga untuk orang lain.
Terus tapi jangan pernah merasa bahwa lupus itu adalah akhir segalanya. Badan kita boleh sakit, tapi hati, jiwa, pikiran kita jangan sampai ikut sakit.
Ya, penting sekali.
Itu yang penting.
Dalam tubuh yang sehat, dalam jiwa yang sehat.
Kalau dulu ada mens sana in corpore sano.
Tapi ini kembali.
seri lang tuh kayaknya ya mbak
Dalam tubuh yang sehat ada jiwa yang sehat.
Dengan adanya jiwa yang kita yang sehat, pasti tubuhnya juga sehat. Sekali lagi terima kasih.
Semoga sehat selalu dan semoga sang putranya juga tetap sehat selalu.
Dan terima kasih telah melakukan sosialisasi edukasi pada satu topik yang sangat sangat penting kita ketahui.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Kita masih dengan suasana COVID walaupun mungkin sudah hampir dilupakan.
Tapi protokol kesehatan jangan lupa terus diterapkan.
Jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, dan sebisanya hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe.